Sejak Selasa, Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Terpantau ramai penumpang di Terminal 3 penerbangan domestik.
Pergerakan penumpang di bandara sendiri diperkirakan akan terus meningkat.
Hingga mencapai puncaknya pada pekan depan.
Berdasarkan data Office in Charge Bandara Soekarno-Hatta,
Jumlah pergerakan penumpang dalam satu hari sekitar 120 ribu orang.
Baik yang datang maupun pergi.
Para penumpang yang akan melakukan perjalanan domestik pun.
Mengeluhkan naiknya harga tiket pesawat menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Salah satu penumpang mengatakan harga tiket dari Jakarta dengan tujuan Surabaya.
Saat ini dijual dengan harga sekitar Rp1.400.000.
Padahal biasanya dijual dengan harga di bawah 1 juta rupiah.
Untuk transportasi udara sekarang memang sedikit.
Memang mungkin menaik ya dibandingin pada saat COVID kemarin.
Mungkin ada pengaruhnya juga dari mau hari libur, hari raya, Natal.
sekarang sudah covid sembilan belas sudah mulai meredam
Otomatis banyak orang yang sudah mulai berpergian.
Sehingga mungkin di harga tiketnya memang dulu segini.
Tapi pada saat COVID sempat turun.
Oke, sekarang kembali normal.
Diketahui tiket pesawat mengalami kenaikan harga pada sejumlah rute domestik.
Seperti Surabaya, Makassar, dan Denpasar menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Tiket penerbangan, saya kan ini dari Jakarta ke Makassar.
Peningkatan atau harga tiket itu cukup signifikan sih.
Biasanya itu dari Makassar atau Jakarta sekitar 1,4, 1,3, sekarang 1,9.
Minimum itu ada kemarin 1,8 lah.
Jadi kenaikannya itu sekitar range-nya 300 sampai 400 ribu sekali penerbangan.
Para penumpang berharap kenaikan harga tiket pesawat tidak terlalu tinggi.
Agar mobilitas penumpang menggunakan transportasi udara kian diminati.
Terlebih di masa liburan.
Pergerakan penumpang pesawat juga mengalami.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.